Mantapkan iman, damaikan hati di bulan yang penuh berkah bersama Nasaruddin Umar. Al-barakatu.
Jamaah. Keberkahan itu terletak pada suasana berjamaah. Mari kita buktikan pada bulan suci.
Ramadan ini. Sesungguhnya seluruh amal itu ditentukan oleh niat. Niat itu sebetulnya dalam bahasa Arab.
Itu berarti al-qasdu. Saksikan kemuliaan Ramadan jelang berbuka selama Ramadan di CNN Indonesia.